Kemarin saya ketemu Pak Jokowi juga, nonton bola juga sama Pak Jokowi, jadi saya nggak dianggap intens.
Berarti semua sama begitu ya?
Iya, dan itu kan sesuai dengan posisi beliau sebagai presiden.
Di mana setiap ada kesempatan untuk bisa berdialog, berbincang.
Tanpa kemudian apa namanya, sepertinya kalau deket sama ini seperti ini, deket sama ini seperti itu.
Menurut saya itu satu hal yang wajar dilakukan oleh presiden.
Walaupun kemudian diartikan berbeda, ya monggo.